Tim kampanye nasional Capres Cawapres Prabowo Gibran menanggapi pernyataan Komite HAM PBB.
Dari Senegal, Brace Woli Ndiaye di Jenewa, Swiss terkait netralitas Presiden Joko Widodo pada pemilu 2024.
Menurut Wakil Ketua TKN Prabowo Gibran Habiburokhman, apa yang disampaikan Brace merupakan pertanyaan kritis.
Dan bukanlah pernyataan yang bersifat menghakimi.
Karena itu, ia menganggap itu merupakan hal yang wajar dalam demokrasi.
Selanjutnya, politisi Partai Gerindra ini juga mengatakan terkait legitimasi pemilu 2024 lalu.
Menurutnya, beberapa negara demokrasi seperti Amerika Serikat, Inggris, dan Australia telah mengucapkan selamat karena pemilu telah selesai dilaksanakan.
Menurut kami, anggota Komisi HAM PBB tersebut tidak menyampaikan pernyataan yang bersifat judgment.
Lebih merupakan pertanyaan yang sifatnya kritis.
Untuk ukuran internasional, legitimasi pemilu kita sudah sangat-sangat kuat.
Sehingga nggak perlu ada yang dirisaukan.
Satu dua orang menyampaikan pertanyaan.
Menurut saya itu adalah hal yang wajar ya di era demokrasi seperti saat ini.
Sementara itu, Saudara, Wakil Deputi Hukum TPN Ganjar Mahfud Firman Jaya Daeli menilai
Pernyataan anggota Komite HAM PBB menunjukkan kepedulian dunia internasional terhadap Indonesia.
Ia juga mengatakan hal itu sekaligus menunjukkan berkurangnya legitimasi pemilihan umum di Indonesia.
Terlebih, isu dugaan kecurangan dalam pemilu telah lebih dulu disuarakan di tanah air.
Bahwa dengan adanya pernyataan ini, apalagi bersifat internasional dan berkaitan dengan sidang resmi Dewan HAM PBB.
Maka ini menyentuh soal berkurangnya, hilangnya legitimasi pemilu Pilpres di Indonesia.
Semakin menumbuhkan atau semakin meningkatkan kehilangan kepercayaan dunia internasional terhadap penyelenggaraan pemilu.
Sebelumnya, Saudara, anggota Komite
Hak Asasi Manusia PBB dari Senegal, Brice Waly Ndiaye.
Mempertanyakan netralitas Presiden Joko Widodo pada pemilu 2024 terkait pencalonan Gibran Rakabuming Raka sebagai calon wakil presiden.
Pertanyaan ini diajukan pada sidang Komite HAM PBB di Jenewa, Swiss pada 12 Maret lalu.